Kita ke informasi selanjutnya, operasi justisi di Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Rabu pagi diwarnai cekcok.
Saat pengendara mobil berusaha menerobos hingga dikejar petugas.
Selain ditegur, pelanggar juga diminta putar kembali masuk tol lantaran melanggar protokol kesehatan.
Salah satu kendaraan roda 4 ini langsung dikejar petugas saat terjaring operasi justisi di Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Para pengendara yang menolak ditilang lantas dipaksa kembali memutar masuk tol karena melanggar protokol kesehatan.
Belasan mobil dengan nomor polisi Jakarta yang kedapatan tidak menggunakan masker juga dipaksa putar arah kembali ke Jakarta.
Selain menyasar roda 4, petugas juga menindak puluhan pemotor yang kedapatan tak mengenakan masker.
Usai didata, mereka dikenai sanksi sosial hingga membayar denda Rp100.000.
Sementara itu, untuk mengantisipasi lonjakan arus wisata di libur panjang,
Pemda Kabupaten Bogor akan menerapkan rapid test bagi pelancong Puncak dengan titik random mulai besok.
Dalam rangka antisipasi libur panjang dan hari ini kita dengan polisian, dengan TNI.
Dan Dishub dan dinas terkait, kita melaksanakan operasi protokol kesehatan.
Selain melakukan operasi justisi, petugas juga akan gencar merazia lokasi wisata di puncak selama masa libur panjang.
Pengawasan protokol kesehatan sengaja diperketat untuk menekan penyebaran COVID-19 di sektor wisata.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.